Kemantren Gedong Tengen, Kota Yogyakarta.
Ini negara Asia yang banyak turnamen itu di Thailand ya?
Dan untuk mengetahui perkembangan kasus terbongkarnya rumah produksi film porno di Jakarta Selatan,
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Jadi mangsa mereka.